Setelah LaNyalla Mattalitti ditetapkan sebagai tersangka, ratusan kader Pemuda Pancasila menduduki Kejati Jatim.
Mereka menuntut Kejati menarik penetapan tersangka LaNyalla yang merupakan Ketua MPW atau Majelis Pimpinan Wilayah Pemuda Pancasila Jawa Timur.
Ratusan orang yang terus berorasi mengaku akan terus menduduki Kejati Jatim hingga tuntutan mereka dikabulkan.
Jika kemarin kekisruhan hampir terjadi, kepolisian Jawa Timur kini menyiagakan pasukan lebih banyak.
Mereka ini pengkhianat negara.